Jangan-jangan ini batu nisan.
Ini tadi saya.
Jangan marah, Menir.
Jangan-jangan dia marah.
Aduh, semaklek.
kali mana sih
Mimpi buruk aku parah banget.
Aku diculik sama.
Hantu jeruk purut.
Makanya jangan malah sholat. Tadi dibangun sholat, gak mau, malah tidur. Makanya Rafa, kamu.
Teh harus rajin sholat, jangan males. Tuh akibatnya kamu jadi mimpi yang enggak-enggak. Terus sana sholat. Rafa mau wudhu deh nih. Ya, Gi, sana.
Si Rafa tuh suka mimpi yang aneh-aneh ya. Rafa itu kan penakut banget nih. Udah gitu dengerin.
Cerita sekitar anak sini. Makanya dia jadi penakut banget. Sampai kebawa mimpi gitu.
Lagian ada-ada aja sih, anak-anak suka cerita yang enggak-enggak.
Si Bu Ranti pasti seneng banget nih. Saya bawain makan, wah udah pasti dipuja-puja.
Ada saya kalau bawain makanan ke rumah dia mah. Ayo ayo wae si Berani.
Mabok lem ya? Apaan sih? Pak RT pakai malu-malu segala. Ayo dong Pak RT, kesempatan ini.
Mumpung ketemu berduaan kita. Bima, apa-apa sih bukan muhrim. Lagian kalau mau saya mau juga.
Saya milih. Pak, tapi kan aku manis loh, Pak. Ah, manis di bibir, memutar kata.
Pahit, pahit, ah. Apaan sih? Kok pahit? Yo, Pak, Pak, Pak RT, aku udah jual murah.
Muda, keren, anak satu perempuan, deket lagi.
Tergila-gila sama saya.
Biasa itu mah permainan.
Jangan marah, Menir.
Jangan-jangan dia marah.
Ini di mana ya?
Kayak liang lahat, kayak kuburan ini.
Ada yang tahu saya.
Saya cuman kesasar ini teh.
Terus aja ngelindur.
Sampai kapan ngelindur terus di situ?
Saya sudah di alam yang berbeda.
Saya nggak mau ditolongin.
Tulungan saya lah.
Saya susah ini.
Mana digeremet-geremet, tolong tarik saya lah ke atas.
Emang ini bekas kuburan siapa, Pak?
Kuburan orang Belanda.
Jan van der Houten namanya.
Cari pacar.
cari pacar lagi
Itu Charlie beda, beda.
Emang dulu dia dimakamin di sini, Pak?
Ini kan lebih dikenal dulu hantu jeruk purut.
Tapi sekarang udah dipindahin.
Kok bisa sih ada kuburan deket rumah Adam?
Aku pengen pindah aja di sini.
Ini gara-gara Pak Rete nih.
Pak Rete bikin anak-anak takut terus sih?
Karena Pak Rete ketakutan, mereka juga ikut nular takut.
Takut mau punya sendiri-sendiri.
Emang nyalinya aja kecil.
Sama berarti kayak Pak Rete.
Awas ya kalau ikut-ikutan nyebarin hoax.
Tapi jangan tuan-tuan lagi ya.
Bu Ranti ngapain di situ?
Pakai nanya udah tahu jatuh.
Gara-gara Pak RT nih.
Nolongin malah jadi saya yang jatuh.
Tapi pas Bu Ranti jatuh ngegedebut langsung ngegempa.
Emangnya badan saya gede.
Aduh, ini kenapa diliatin?
Gara gara hantu jeruk purut.
Saya jadi ikutan nyemplung.
Rideung deh muka.
Cuci muka dulu deh.
Cuci muka dulu untuk mengembalikan kecantikan paripurna.
Gak boleh buang-buang air kalau lagi cuci muka.
Mami perih nih matanya.
Nggak pakai gayung sekalian Ali.
Teriaknya kenceng banget sih.
Mata Mami perih banget.
Tadi teh kena sabun muka.
Jadi sabunnya masuk ke mata.
Kayaknya itu tangan mami licin.
Soalnya tadi kan Mami pakai sabun muka.
Jadi kepleset nggak bisa buka keran.
Keluar dulu ya, Mi.
makme mau bersih bersihhey badan lagi